Terkait kasus Abu Tours, di mana jemaah Abu Tours emosi dan sempat terlibat keributan lantaran PT Ayu Berga ini dinilai ingin mengambil untung dengan mempraperadilankan kepolisian daerah Sulawesi Selatan.
PT Ayu Berga adalah agen tiket Saudi Airlines yang jasanya ikut digunakan Abu Tours dalam memberangkatkan jemaah. Terus meminjamlah ke travel. Sidang pra-peradilan terkait penyitaan aset Abu Tours yang dilakukan oleh Polda Sulsel di Pengadilan Negeri Makassar yang digelar Senin pagi dipimpin oleh Hakim Suhartono. Adapun agenda sidang hari ini.
Yakni mendengarkan keterangan saksi-saksi ahli dari Saudi Airlines selaku pemohon dan dari pihak Polda Sulsel sebagai termohon. PT Ayu Berga merupakan agen tiket Saudi Arabian Airlines di Indonesia.
Perusahaan ini menilai keputusan Polda Sulsel menyita aset Abu Hamzah sebagai pemilik Abu Tors terlampau cepat dan tanpa memperhatikan asas keadilan.
Sebab di antara aset yang disita adalah milik mereka, yakni 10.000 tiket senilai 60 miliar rupiah yang sudah diberikan pada jemaah Abu Tours di tahun 2017, namun hingga sekarang belum dibayarkan.
Kami punya hak di sini untuk secara keperdataan bahwa.
Barang-barang yang ada saat ini atau yang objek sitaan adalah hak dari klien kami juga.
Itu bukan semuanya juga.
Jadi tidak semuanya, jadi jangan salah-salah jadi jemaah-jemaah lain.
Ada hak itu yang kami mencoba menyatakan bahwa prosesnya ini adalah hak klien kami, itu aja gitu.
Sementara itu, Polda Sulsel meyakini bahwa keputusannya menyita aset Abu Hamzah sudah sesuai prosedur.
Pihak Polda Sulsel juga menolak saksi yang dihadirkan Saudia Airlines, yakni Heri Setiawan, Vice President and General Marketing Sales PT Ayu Berga.
Saksi dinilai tidak independen dan bukan pihak langsung dari pihak Saudi Airlines.
Sidang yang berjalan cukup alot ini memicu emosi sejumlah jemaah Abu Tours yang hadir.
Mereka menilai PT Ayu Berga ingin mengambil untung dengan mempraperadilankan Polda Sulsel.
Tidak ada keadilan.
Tidak ada keadilan kalau dia harus menerima gugatan pra-peradilan dari maskapai tadi.
Kami tidak rela.
Demi Tuhan, sampai tetesan terakhir teman-teman kami akan berjuang untuk memperjuangkan hak jamaah.
Malah lebih utama ketimbang maskapai.
Tidak boleh dia mementingkan.
Apalagi itu perusahaan besar.
Perusahaan besar itu pasti sudah meraup keuntungan yang lebih banyak sebelumnya.
Pada saat sekarang dia tidak menerima, itu artinya dia juga harus menanggung sama dengan kita.
Rencananya sidang pra-peradilan akan dilanjutkan pada Selasa siang dengan agenda.
Pembacaan kesimpulan dari pemohon dan termohon.